Ada Partai Buruh yang membuat laporan ke Bareskrim Polri terkait dugaan hoax dan fitnah video viral.
Berisi Presiden Partai Buruh Said Iqbal sedang menyantap makan mewah saat buruh menggelar demonstrasi.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di sana, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Karmel Mursalim yang saat ini berada di Barreskrim Polri.
Selamat siang Karmel, apakah dari pihak Partai Buruh sudah datang di sana?
Selamat siang Mevri, hari ini Partai Buruh hadir di Bareskrim Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Untuk melayangkan laporan dugaan hoax dalam bentuk video.
Nah, Mevri, tadi Partai Buruh tiba di lokasi sekitar pukul 11 siang kurang waktu Indonesia Barat.
Mereka datang membawa laporan tersebut untuk dilayangkan.
Saat ini mereka memang belum masuk, namun mungkin saya bisa sedikit memberi background Mevri.
Bahwa video ada satu video yang sempat viral beberapa waktu lalu.
Nah, video tersebut menunjukkan Presiden Partai Buruh Said Iqbal sedang makan bersama rekan-rekan kerjanya.
Nah, video tersebut dinarasikan seolah-olah sedang diambil saat para buruh melakukan aksi demo pada tanggal 9 hingga 10 Agustus lalu.
Pada saat itu memang para buruh sedang melakukan aksi demo untuk meminta mencabut Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan juga menaikkan upah minimum buruh menjadi 15%.
Nah, menurut pihak Partai Buruh, video tersebut merupakan hoax dan mereka pada hari ini akan membawa video tersebut ke jalur hukum, Mevri.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah ada bersama saya Wakil Presiden Partai Buruh Agus Supriyadi.
Selamat siang, Pak Agus.
Ya, selamat siang.
Iya, Pak Agus, mungkin ini pertanyaan yang ada di benak semua orang ya.
Jadi sebenarnya saat video viral tersebut diambil, itu video tersebut itu diambil saat kapan sih, Pak?
Apakah benar saat sedang demo atau bagaimana?
Ya, video yang beredar di masyarakat terkait makan-makan enak pimpinan Partai Buruh itu sebenarnya itu tanggal 22 Juli di Cilacap.
Dan itu di kantornya Federasi Serikat Buruh Migas Cilacap.
Justru makan-makan itu disajikan oleh teman-teman buruh yang sudah ter-PHK, mereka punya usaha, usaha mereka dibawalah ke kantor Serikat Buruh Migas Cilacap ini.
Dan itu disajikan buat kita-kita.
Dan itu pun juga setelah kita makan bersama, kita langsung memberikan motivasi kepada kawan-kawan yang sudah ter-PHK, yang mereka sudah mulai usaha, usahanya mulai sudah berjalan dengan baik.
Jadi dengan isu-isu yang dilakukan oleh beberapa sosial media yang menyatakan bahwa pimpinan Partai Buruh sedang makan-makan enak itu tidak benar.
Karena itu adanya di tanggal 22 Juli di Cilacap.
Nah, pada tanggal 9 hingga 10 Agustus saat aksi demo tersebut sedang berlangsung,
Presiden Partai Buruh Said Iqbal sedang lokasinya sedang di mana, Pak?
Jadi gini, jadi kita Partai Buruh tanggal 9 Agustus kita aksi.
Kita aksi di depan patung kuda, sekaligus kita juga aksi di beberapa daerah-daerah seluruh Indonesia juga.
Dan itu persis tanggal 10 Agustusnya memang Pak Presiden Partai Buruh Pak Said Iqbal itu sedang sakit.
Karena dia lelah ya, lelah dimulai tanggal 9 karena sampai sore dia memimpin aksi.
Jadi tanggal 10-nya Pak Said Iqbal itu sakit.
Apakah pihak Partai Buruh sudah sempat melakukan penelusuran nih, Pak?
Awalnya video hoax ini munculnya dari platform media sosial mana.
Lalu yang upload itu akun-akun apa saja sih Pak sebenarnya?
Ya, kita sudah beberapa mencari akun-akun media sosial itu dan kita sudah dapat dan ada 5 sosial media ini.
Makanya hari ini saya beserta rombongan, terus termasuk ada beberapa teman-teman dari Cilacap.
Kita akan membuat laporan polisi di Mabes Polri terkait adanya dugaan tindak pidana Undang-Undang ITE.
Masalah pencemaran nama baik terhadap nama Presiden Partai Buruh sekaligus nama Partai Buruh yang akhirnya di mata masyarakat.
Seakan-akan Partai Buruh itu sedang ada aksi demo, tapi malah justru pimpinan Partai Buruh makan-makan.
Dan itu tidak benar.
Dan sosial-sosial media ini sudah kita dapat ada 5 ya, ada beberapa ada 5.
Dan ini akan kita laporkan untuk terkait dugaan tindak pidana.
Undang-Undang ITE.
Pak mungkin bisa kasih lihat sedikit nih Pak, apa bentuk laporannya seperti apa, nanti kira-kira yang diserahkan berkas-berkasnya apa saja nih Pak ke pihak Bareskrim.
Ya, kita kalau untuk berkas-berkas, itu berkas-berkas kita adalah terkait video-video yang dari akun-akun TikTok atau Twitter yang sudah kita dapat.
Tapi kita sudah simpan di flash disk, nanti akan kita serahkan kepada penyidik untuk dibuatkan laporannya.
Jadi ada lima ya mungkin.
Bisa saya sebut ya, 5 ini.
Yang pertama adalah Gus Afan Alfayed, ini diunggahnya 10 Agustus jam 8.
Terus ada Romeo Walker diunggah lewat Twitter tanggal 10 Agustus juga jam setengah 8 malam.
Terus akun TikTok Ulum.
Dan terakhir akun TikTok Miss Tuti.
Berarti itu adalah 5 akun media sosial yang mengupload begitu ya video hoax tersebut ya.
Nah, harapannya apa nih Pak setelah dilaporkan pada hari ini, ke depannya kira-kira harapan dari Partai Buruh?
Harapan saya adalah tidak ada lagi para pembuat akun-akun TikTok ini di sosial media untuk memberitakan berita-berita bohong.
Khususnya yang merugikan sekali untuk Partai Buruh.
Dan mungkin nanti harapan saya bahwa kita akan klarifikasi bahwa itu adalah bohong, hoak, tidak ada lagi berita-berita yang merugikan Partai Buruh.
Nah, mungkin nanti bisa dilanjutkan dengan rekan saya, Bung Buya.
Karena kebetulan beliau ini adalah saksi langsung kegiatan-kegiatan waktu acara di Cilacap.
Oke, berarti maaf dengan Bapak siapa, Pak?
Saya Buya Fauzi, penanggung jawab aksi nasional Partai Buruh.
Berarti bertugas di tanggal 9 hingga 10 Agustus saat ada aksi demo tersebut ya?
Pada saat tanggal 9, saya memimpin setelah melakukan long march selama 8 hari.
Mulai dari Bandung sampai dengan Jakarta.
Kemudian puncaknya tanggal 9 disambut dengan ribuan massa aksi.
Di Patung Kuda dengan tujuan Mahkamah Konstitusi dan Istana Negara.
Terkait dengan video tersebut, kebetulan juga selaku penanggung jawab aksi nasional Partai Buruh.
Saya turut serta mendampingi pada saat makan siang bersama di Posko Orange Partai Buruh.
Yang juga sekaligus merupakan kantor Federasi Serikat Buruh Migas Cilacap, Jawa Tengah.
Saya melihat secara langsung dan mengikuti dengan saksama bahwa jamuan yang disajikan pada siang hari itu.

Jamuan yang merupakan usaha dari buruh-buruh yang ter-PHK di Cilacap.
Sehingga terjadi jamuan tersebut dan muncul makan siang bersama.
Harapan kami, saya ingin menambahkan dari apa yang disampaikan oleh Wakil Presiden Partai Buruh.
Tentunya kami mempercayai sepenuhnya kepada Mabes Polri dan institusi Polri.
Jika memang ada dalang utama, jika memang ada aktor intelektual dari munculnya informasi berupa video hoax.
Yang dilayangkan oleh 5 akun tadi, maka kami berharap dapat dibuka secara terang benderang oleh Mabes Polri beserta jajarannya.
Terima kasih banyak Pak atas informasinya. Sebentar lagi berarti akan masuk ya untuk melayangkan laporan tersebut.
Terima kasih. Berikut Mayfrey, informasi lebih dalam langsung dari Partai Buruh terkait dugaan.

Klarifikasi sudah disampaikan oleh pihak dari Partai Buruh dan dinyatakan.
baik klarifikasi sudah disampaikan oleh pihak dari partai buruh dan dinyatakan
Media sosial yang sebentar lagi akan dilaporkan ke Bareskrim Polri.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim, melaporkan langsung dari Bareskrim Polri.